Ketua RT dan 6 ketua RW diberhentikan Kepala Desa Wanakerta, Kecamatan Sindang Jaya, Kabupaten Tangerang, Banten.
Diduga pemecatan dilakukan lantaran anak kepala desa kalah dalam pemilihan legislatif.
Sementara sang kades mengaku telah menyerahkan uang hingga 500 juta rupiah, namun tidak dibagikan kepada warga.
Dari keterangan salah seorang ketua RW, kepala desa meminta para ketua RT dan ketua RW yang berada di wilayahnya untuk mendukung anaknya yang maju pada pemilihan calon legislatif.
Belakangan, anak dari kepala desa gagal menjadi anggota dewan.
Imbasnya, Kepala Desa Wanakerta pun memberhentikan 21 ketua RT dan ketua RW di wilayahnya.
Ya setelah itu dampaknya ya begini, emang dari awalnya udah ada ancaman mau diberhentikan gitu kan. Ya dampaknya setelah.
Kalau termasuknya ketua RT dan ketua RW udah tidak sepaham sama kepala desa, buat apa, Bu?
Kalau nggak salah yang dibersihin sama saya 12, RW-nya 3.